Dan berikut adalah video saat kedatangan Novel Baswedan di Bandara Soekarno-Hatta pada siang tadi.
Setelah menjalani rangkaian pengobatan selama 10 bulan, penyidik senior KPK Novel Baswedan tiba di Indonesia.
Novel rencananya akan memulai kembali aktivitasnya sebagai penyidik usai mengalami penyerangan pada April 2017.
Novel tiba di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta sekitar pukul 10 lewat 20 menit waktu Indonesia Barat.
Novel didampingi Wakil Pimpinan KPK, Laode M. Syarif, dan turut pula Koordinator Kontras Haris Azhar.
Dan ini adalah video yang kita saksikan bersama.
Kehadiran dari Novel Baswedan ketika tadi sampai di Bandara Soekarno-Hatta.
Novel didampingi juga oleh istri dan juga anaknya yang memang ikut mengantarkan kembali Novel ke tanah air.
Dan ini video sesaat setelah Novel Baswedan mendarat di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta dengan menumpangi pesawat Garuda Indonesia.
Dan memang pasca penyerangan terhadap dirinya, Novel akan menjalani perawatan ataupun rangkaian pengobatan di Singapura.
Namun sudah bisa rawat jalan saat ini.
Dan bisa kembali ke Indonesia.
Dan inilah tadi Novel Baswedan ketika sampai di Bandara Soekarno-Hatta.